Sementara itu, pasca bentrokan antara angkutan umum konvensional dan angkutan umum berbasis aplikasi yang kembali terjadi,
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi mengatakan Kementerian Perhubungan melalui Permen Nomor 32 Tahun 2016.
Tidak akan membedakan antara angkutan umum konvensional dan yang berbasis aplikasi.
Aturan itu akan menjamin semua angkutan umum aman dan setara.
Beberapa online ini akan kita masukkan dalam PM 32.
Di mana PM itu nanti akan memasukkan hal-hal yang berkaitan dengan kesetaraan.
Apa itu? Ada kuota, ada batas atas, ada batas bawah.
Ada lagi satu keharusan membayar pajak, harus KIR, harus SIM dan sebagainya.